Tidak hanya di Bekasi ya, teror ular kobra juga terjadi di kompleks perumahan mewah di kawasan Kelapa Gading, Jakarta Utara.
Ya, ini seekor anak ular kobra ditangkap petugas keamanan komplek saat terlihat menjalar di sekitaran pos keamanan gerbang komplek.
Seekor anak ular nampak menjalar di depan gerbang masuk komplek perumahan Royal Gading Mansion di kawasan Kelapa Gading, Jakarta Utara.
Beberapa petugas keamanan komplek menangkap dengan tongkat penangkap ular yang sengaja telah difasilitasi oleh warga.
Anak ular kobra sepanjang sekitar 50 cm ini kemudian diamankan di dalam botol air mineral.
Menurut petugas keamanan, anak ular ini sebelumnya menjalar di dekat kakinya saat ia sedang berjaga dan sempat juga masuk ke dalam pos penjagaan.
Beruntung tak satu pun warga ataupun petugas di sini menjadi korban dari ular ini.
Seperti sebelum-sebelumnya, ular ini nantinya akan diserahkan kepada komunitas pencinta reptil.
Cukup membahayakan. Tolong diperhatikan dari pemerintah agar daerah sini bebas dari ular kobra.
Pas dia mau.
Masuk ke dalamnya itu. Jadi di sama pos security-nya dengan Pak Budiman tadi ketemu dia.
Sama dia. Kebetulan saya lagi duduk itu di pintu masuk, terus lagi ngeliat ke depan, takut ada mobil masuk atau kendaraan lain masuk.
Nah, nggak tahu setelah saya nengok ke bawah, nggak taunya ini yang di bawah kaki saya ini mau masuk ke pos.
Nah, begitu lihat saya respon langsung lompat saya keluar, terus ngambil jepitan buat nangkep ini.